Pada hari ini, Rabu tanggal 8 November 2017.
Berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya.
Bernama Kahiyang Ayu binti Joko Widodo dengan baik.
Menurut ajaran Islam.
Kepada istri saya tersebut.
Saya menyatakan sigat talik sebagai berikut.
Pertama, meninggalkan istri saya selama 2 tahun berturut-turut.
Kedua, tidak memberi nafkah wajib kepadanya 3 bulan lamanya.
Ketiga, menyakiti badan atau jasmani istri saya.
Keempat, membiarkan istri saya selama 6 bulan atau lebih.
Dan karena perbuatan saya tersebut.
Istri saya tidak ridho dan mengajukan gugatan kepada pengadilan agama.
Maka apabila gugatannya diterima oleh pengadilan tersebut.
Kemudian istri saya membayar Rp10.000 sebagai iwat.
Kepada saya jatuhlah talak satu kepadanya.
Kepada Pengadilan Agama.
Saya memberikan kuasa untuk menerima uang iwat tersebut.
Dan menyerahkan kepada Badan Amil Zakat.
kepada saya jatuhlah talak satu kepadanya
Untuk keperluan ibadah sosial.
Surakarta, 8 November 2017.